Suapin Rena, ya.
Ros boleh kan ya, Ros?
Aku mau disuapin oma aja.
Ada keluarga Prastia datang.
Mereka sudah diizinkan oleh Pak Al.
Tapi hanya 5 menit, Bu.
Oke, makasih, Pak.
Kalian sudah datang menjenguk Rena.
Iya, Ros, sudah seharusnya kita datang.
Aku baik-baik aja, Om Macan.
Kan ada papa mama yang jagain.
Sekarang ada Oma yang jagain aku. Iya, sayang. Rena lagi makan ya? Enak gak makannya? Enak, Opacan. Rena, gimana kalau Oma
Ros boleh kan ya, Ros? Boleh, boleh. Silakan. Macan, aku mau disuapin Oma aja. Soalnya aku lagi sakit, Oma. Oh, iya. Iya, Ros, ya. Makan lagi ya. Rena.
Rena mau apa? Nanti Om baik beliin. Aku cuma mau pulang, Om. Biar.
Sudah habis. Oh ya. Rena, Om Macan.
ros boleh kan ya ros
Waktu 5 menit, Pak. Tadi Nino mau meluk Rena aja.
Rasanya aku memperbaiki semuanya. Ya. Al, Andin. Om, Tante, minum. Terima kasih ya sudah memberikan kesempatan untuk jenguk Rena. Sama-sama. Oh ya, soal racun. Apa orang yang
Racun itu sudah ditemukan? Masih saya selidiki. Oke, kalau begitu. Seandainya
Ada informasi apa yang butuh bantuan dari saya, tolong info aja. Sebisanya kita akan bantu.
Karena bagaimanapun juga kan Rena. Rena bagian dari keluarga Alfahri. Tapi ya kita coba pertimbangkannya. Terima kasih untuk tawarannya. Ya, mari. Pa.

Sama Rena. Udah mah, nggak usah ungkit-ungkit masalah itu ya. Pa, harusnya.
Bisa kan jawab baik-baik ke Nino, ya kan? Udahlah, kita pulang aja ya. Mungkin mereka itu
Karena masalah racun ini. Jadi lebih protektif. Ayo, kita ke lapas sekarang. Apparently, the
Conversation of the bears were heard by the fish fish and immediately to find his two friends tuh. Eh, gimana? Apa kata dokter? Nanti aku infoin di rumah ya. Oke. Nanti baca lagi ya. Selamat pagi. Pagi, suster. Semua hasil tes darah Rena bagus, tensinya juga bagus. Jadi Rena
Sudah bisa pulang. Dan mohon maaf karena dokter ada tindakan operasi mendadak, jadi saya yang
Sampaikannya. Asik. Udah boleh pulang ya. Makasih Sus infonya. Makasih ya. Thank you, Suster. Ya, Vel. Halo Pak Al, saya mau mengingatkan Pak.
Kalau hari ini ada meeting nanti jam 11 ya, Pak. Meeting ini udah dikonfirmasi dari 2 minggu yang lalu. Dan
Tamu Bapak yang dari Hong Kong, Mr. Tan sudah sampai di Jakarta. Iya, saya baru ingat. Nanti saya hadir, Kak. Terima kasih banyak ya. Baik, sama.
Sama, Pak. Ayo sekarang kita siap-siap dulu, tunggu suster buat cabut infusnya Rena.
Terus kita pulang ya. Nanti habis pulang saya langsung ke kantor ya. Cinta membuatku kuat begini.